Satu lagi posko pemenangan Capres Prabowo Sandiaga didirikan di Solo.
Kali ini posko tersebut menempel dengan warung martabak milik putra sulung Capres Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka.
Relawan yang tergabung dalam alumni 11 Maret Prabowo Sandi atau Smart Padi.
Mendirikan posko berdekatan dengan warung martabak Markobar milik Gibran Rakabuming Raka, putra sulung Joko Widodo.
Posko pemenangan Prabowo ini berada di sebuah hotel dengan menempati satu kamar.
Untuk kebutuhan rapat mereka manfaatkan lobi hotel.
Smart Padi sendiri merupakan relawan dari alumni kampus Universitas 11 Maret Surakarta atau UNS.
Ketua Umum Pengurus Nasional Semar Padi, Muhammad Taufik.
Menjelaskan pendirian posko pemenangan Prabowo Sandi di dekat warung Markobar milik Gibran, tidak ada maksud terselubung.
Bahkan ia berencana menjadikan martabak Markobar sebagai camilan jika ada rapat.
Kenapa kita dekat Markobar? Itu nggak ada hubungannya.
Sama sekali tidak ada hubungannya.
Karena apa? Hotel ini lebih lama, lebih dulu ada dibanding Markobar.
Punyanya siapa? Mas Gibran.
Ya Mas Gibran, jadi nggak ada kaitannya kan.
Lagian kalau umurnya Mas Gibran itu masih di bawah kita semua.
Posko ini juga berfungsi sebagai tempat untuk rapat agenda nasional bagi tim BPN yang diketuai Joko Santoso.
Sebelumnya BPN sudah meresmikan dua posko yang letaknya berdekatan dengan kediaman Jokowi.
Selain posko di Sumber, posko lainnya berada di Jalan Adi Sumarmo.
Klodran, Colomadu, dan Karanganyar.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.